Sudah banyak teori kan.
Wah, ini begini.
Saya sudah berulang-ulang, ini perlu nyali.
Kita harus ciptakan sepak bola.
Nah, ini yang kita coba.
Ciptakan. Tapi kan kembali.
Ini yang menentukan voters.
Ya kan, kalau ternyata.
Votersnya tidak confident.
Namanya juga usaha.
Memperbaiki sepak bola Indonesia.
Yang sudah terlalu lama kotor.
Ketika saya masuk BUMN,
Saya senang menjarain orang, bukan itu.
Kita lakukan proses hukum.
Karena memang terlalu jahanam.
Ya, uang pensiunan dikorupsi.
Nah, ini sama.
Kalau sepak bola ini diperjualbelikan.
Udah menang di sini.
Lalu main di negara lain.
Terus kalah, ingat peristiwa itu?
Dan jelas dibayar.
Tidak ada hukuman apa-apa.
Wah, nggak boleh.
Kalau merah putih.
Udah dimain-mainin gitu.
Udah harga mati.
Sepak bola yang bersih.